Lagi ini udah beres, udah berangkat.
Lu mau beli bubur kacang hijau dulu nggak buat takjil?
Jangan bubur yang ini ya, buburnya kurang enak.
Nanti Bapak beliin yang enak ya.
Dad, jangan marah dong, bercanda.
Puasa-puasa ndak boleh marah.
Yaudah, bungkusin satu.
Udah jualan. Di sini aja ya.
Heh, kenapa lu teriak-teriak?
Abis dari mana?
Abis beli makan buat buka.
Oh, beli apa?
Di tempat biasa.
Enggak dong, tempat.
Iya, tadi Bobby yang nunjukin tempatnya.
Gak usah, Kang.
Mak cuma mau cari takjil doang.
Jalan kaki aja ke sono.
Kang Tisna mau nawarin emak ojek kan?
Oh, seperti itu.
Terus ngapain berhenti?
Mak, tadi lihat tukang jam dinding keliling nggak?
Tukang jam dinding keliling.
Lihat di mana, Mak?
Tadi nawarin jam dinding juga.
Tapi udah dari tadi.
Sekarang mah nggak tahu ke mana.
Iya, sama-sama. Duluan.
Ya, Bang Cimot. Duluan.
kayaknya vereng itu
Iya, iya, iya.
Banget lu.
Tahu lo.
Ada sopan-sopannya. Maaf bang, maaf Pak Haji, saya keceplosan. Maaf. Iya.
Iki lho, Pak, aja lali. Iya, Bu, matur suwun. Ini, Pak, tahunya. Ah iya, makasih. Bau.
Apa ya? Bagas, coba lihat dapur.
Bu, bu, bu, bu. Kerupuknya angus, Bu.
Masa sih? Ah, ibu ini.
Be, mau takjil apaan buat bukaan? Ya, jam segini baru mau bikin. Udah.
Kesorean. Bukan bikin, Be. Beli. Mau Uyu beliin. Oh.
Bubur kacang hijau aja, yoi. Ntar gua teleponin dah Sindin, gua suruh kemari.
Tuh be, mau?
Kagak usah dah, ntar gue beli aja sendiri.
Bener. Iya. Ya udah.
Ini temenin gue. Mana? Beli takjil. Ah, lu Rod. Tadi dibeliin lu kagak mau.
Ya. Loh, kok enteng, Gas? Kosong. Gak tahu, cuma dikasih ibu. Balikin. Bilang sama ibu, toge.
Nya mana? Masa bikin ketoprak cuma tahu sama kacang aja. Ke sana balikin. Iya, Pak.
Dari mana lu?
Ini nyari tukang jam dinding.
Kang Tisna baru beli jam baru, Bang.
Beli jam baru.
Ya buat di rumah atuh, Pur.
Ya terus ngapain lo nyari tukang jam?
Saya diomelin sama bapak saya.
Tis, ini teh udah mau Lebaran.
Kamu jangan beli barang barang yang nggak perlu.
Belum keliling, Bro.
Ini udah beres.
Lu mau beli bubur kacang hijau dulu nggak?
Jangan bubur yang ini ya.
Buburnya kurang enak.
Nanti Bapak beliin yang enak ya.
Jangan marah dong.
Puasa-puasa ndak boleh marah.
Yaudah, bungkusin satu.
Kenapa lu teriak-teriak?
Suka-suka gua dong.
Tapi yang lain punya kuping.
Golok lu masih ada, Dik?
Kagak gue jual.
Gua pulang dah.
Gue beli tempat yang lain aja.
Bagus jamnya, Tis.
Bagus atuh, Jak.
Buat apaan, Tis?
Biarin aja atuh, Pur.
Siapa tahu kan.
Emak jadi senang.
ma jadi seneng
Oh, seperti itu.
Cendol manis dingin.
Udah capek kali.
Saya baru aja beli bubur kacang hijau.
Bungkusin satu lagi ya, Mas ya.
Kok ibu ndak ditawari toh?
Lah itu loh.
Siapa yang beli?
Loh, Bapak ndak beli toh?
Tak kirain beli, Pak.
Ayo jangan toh.
Lah wong udah dibikinin itu.
Lah terus yang bayar siapa? Ya bapak yang bayar.
Jam tangan saya mau. Diikat aja.
Mot, jadi jam tangan. Kamu Jak.
Masya Allah, Jak, Jak. Serius atuh, Jak.
Bu, ada kolak?
Ya, pengennya kolak.
Ya, kehabisan Pak Haji.
Lu pakai sebel-sebel segala sama si Sodik.
Rod, lu kalau mau beli, beli aja.
Gue mendingan kelaparan daripada makan makanan dia.
Ya Pak Haji, Pak Haji, jadi nggak nih beli gorengannya?
Buat ganti yang lama.
Gak usah, ntar kalau dilihat juga diseneng.
Itu, Mak.
Ya buat ganti yang lama, Mak.
Emang yang lama kenapa?
Lo beli berapa tuh?
Ya Allah, Ojak.
Tuh orang tadi kemari.
Jualin ke emak 40 ribu.
Lu beli 50.000, kebanyakan duit lo.